Ya Allah, berantakan jadinya.
Ngulang lagi gue.
Itu ada suara apa?
Kayaknya dari dapur deh, Ma.
Yuk, yuk. Awas pelan-pelan. Yuk.

Andin berhak tahu.
Ini yang Andin dan Al ingin tahu selama ini.
Bahwa pembunuhnya bukan mama.
Aku nggak adil.
Kok gak bilang sama Andin?
Tapi mama mengancam mau bunuh diri.
Astagfirullah ya Allah.
Kenapa jadi begini?
Eh.
Ren, gimana kalau kita bikin foto?
Jadi biar ada bukti buat papa.
Kayaknya kaku banget deh. Oh. Ntar papa curiga. Kita ulang lagi aja ya.
Masih agak kaku, Ren.
Sekali lagi ya.
Tapi kok dia ninggalin Jenny ya?
Dia mau ke mana?
Gini, Om, jadi.
Ada apa ini?
Kenapa dia ninggalin kamu?
Tadi aku sama Randy itu berantem, Pa.
Kalian berdua berantem.
Kita tadi berantem gara-gara.
Nggak ngebolehin aku.
Hangout sama teman-teman aku.
Aku harus ngehargain pemberian dari papa.
Terus akunya nggak mau.
Barusan Randy mau pergi.
Itu cuma masalah kecil, Jen.
Untuk apa sih dibesar-besarin?
Sekarang kalian berdua baikan lagi.
Kalian kembali dinner ya.
Duh, kasihan Randy.
Jadi terpaksa sandiwara terus di depan papa.
Sing.
Mama.
Mama lihat dari tadi.
Aku cuma lagi mikirin papa sih.
Soalnya aku ngeliat papa.
Jadi aneh setelah ketemu sama mama di penjara.
Gak tahu kenapa.
Tadi aja pas kita makan malam aja makanan papa aja nggak habis kan?
Ya, mungkin papa kamu lagi sedih.
Mama kamu di penjara.
Pasti berat untuk papa kamu menghadapi ini semua.
Pembunuh Roy belum ditangkap.
Masih berkeliaran di luar sana.
Tapi aku, Mas Al masih berusaha kok untuk terus-terus nyari bukti.
Ya, kita harus sama-sama berusaha dan berdoa.
Yang penting adalah kita harus terus menyuarakan.
Dan juga almarhum Roy.
Kita harus cari buktinya.
Eh, ingat, ibu hamil nggak boleh.
Kayaknya ada di ruang kerja deh.
Tadi mama ke sana nggak ada.
Empat.
Panas.

ya udah pasah rekaman
Itu ada suara apa?
Kayaknya dari dapur deh, Ma.
Yuk, yuk. Oh, pelan-pelan. Yuk.
Akhirnya jadi juga.
Terus habis itu ada suara berisik-berisik makanya ke sini.
Udah gak apa-apa, gak apa-apa.
Apa sih ini?
Ya. Buatin susu buat kamu.
Terus saya pikir kalau minum susu.
Let's go. Makasih ya.
Maaf, tumpah-tumpah.
Iya, nih. Saya pegangin aja.
Saya pegang. Kamu gak kepanasan? Enggak. Oh.
Mama senang sih kamu perhatian sama.
Andin, tapi lain kali suruh Kiki aja yang bikin susu ya.
Supaya dapur nggak berantakan.